Kalau kita mengadakan sayembara.
Untuk mencari pasukan khusus.
Untuk keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Bagaimana, Nanda Prabu?
Di mana pun mereka berada.

Jika kau sudah beristirahat.
Daripada kita bengong.
Mendingan kita selawatan aja yuk.
Lantunan itu seperti ku kenal.
Tapi di mana?
Kenapa aku jadi tidak ingat?
Terasa indah sekali lantunan itu.
Aku juga tidak mengerti.
Aku sangat akrab.
Dengan apa yang kalian lantunkan.
Aku sungguh tidak tega melihat ibunda.
Ibunda selalu teraniaya oleh Bunda Ratu Kentring Manik.
Dan Rai Kian Santang.
Kamu di mana, Rai?
Aku sungguh sangat mencemaskanmu.
Kenapa kamu menyerang prajurit Pajajaran?
Aku saja tidak tahu siapa diriku sebenarnya.
Tapi apa yang mereka lakukan itu adalah perbuatan jahat.
Jika kau membela mereka.
Kau juga akan kuhajar.
Lalu kenapa lelaki itu sangat mirip dengan Rai Kian Santang?
Siapa sebenarnya dia?
Apa nih, Mas? Ada musuh di mana nih, Mas? Ada masuk. Hah. Hah. Hah. Mana? Mana sa? Mana? Istighfar.
Amin. Ini tadi pohon beringin. Ayo ayo wae. Punten manawi teh nggak ada aman atuh. Mas, punten.
Tidak ada musuh di sini. Oh, kirain ada.
Sekarang kita lanjutkan perjalanan.
Untuk mencari Rai Kian Santang.
Kalau gitu mah.
Paman mau cuci muka dulu.
Atuh ya. Bener aman. Siapa tahu kita ketemu dengan gadis kampung.
Teh bau lisung.
Kamu teh nanaonan ya?
Tangan malah kena muka.
Jangan berisik, Amin.
Aku sebagai Raja Pajajaran merasa terancam.
Seakan-akan seluruh prajurit yang ada di istana ini tak mampu untuk melindungiku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan.
Bagaimana kalau kita mengadakan sayembara?
Untuk mencari pasukan khusus.
Untuk keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Sang penguasa kerajaan besar Pajajaran.
Bagaimana, Nanda Prabu?
Aku setuju dengan usulmu.
Kita akan mengadakan sayembara.
Siapa yang paling cocok untuk menjadi pengawalku?
Kalian nyuri kain ke saya ya?
Siapa yang mencuri?
Enak aja.
Kain jadi ikut-ikutan ke sini.
Nanaonan malah nyuri.
Ini mah kayaknya suka sama saya.
Aduh, bahaya ini.
saya gak mau tahu
Pokoknya harus dibalikin.
Kalau enggak saya teriak.
Karena Teteh sudah menuduh saya sebagai pencuri.
Tapi ada satu syarat.
ada satu syarat
Asalkan Teteh mau jadi istri saya.
Kain Teteh kan diambil sama mereka.
Tapi ada syaratnya.
Apa tuh syaratnya?
Teteh harus mau nikah sama mereka.

teteh harus menikah sama mereka

teteh harus menikah sama mereka